Penghuni rumah ini hanya bisa menangis pasrah.
Mengetahui rumah yang ditinggalinya terbakar.
Di Kecamatan Biringkanaya, Kota Makassar, Sulawesi Selatan, Rabu sore.
Saat itu korban tidak berada di rumah.
Hampir tak ada benda berharga yang berhasil diselamatkan.
9 unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan untuk memadamkan api.
Sumber kebakaran berasal dari plafon rumah.
Petugas menduga kebakaran terjadi karena adanya konsleting.
Rumah Sumarno, 74 tahun.
Warga Desa Tungkulrejo, Kecamatan Padas, Kabupaten Ngawi, Jawa Timur, Rabu siang terbakar.
Kebakaran terjadi saat rumah dalam kondisi kosong.
Ditinggal penghuninya menghadiri hajatan di Magetan, Jawa Timur.
Belum diketahui pasti penyebab munculnya api.
Kobaran api baru dapat dipadamkan 30 menit setelah petugas pemadam kebakaran turun ke lokasi.
Kendala kita cuma satu.
Kendala kita itu adalah akses keluar masuk kita.
Karena masyarakat apa?
Parkir sepeda motor sembarangan.
Hanya karena untuk nonton kebakaran itu aja.
Untuk penyebab kebakaran, perkiraan kami sementara, dugaan kami sementara dari konsleting listrik.
Dugaan sementara kebakaran terjadi akibat konsleting listrik.
Tim Liputan CNN Indonesia.